Armada pemadam kebakaran dari beberapa instansi.
Nah, ini yang terbesar.
Sementara akibat kebakaran ini sebanyak 6.000 sertifikat program pendaftaran tanah sistematis lengkap.
Tahun ini kita punya target 37.500.